Prestasi gemilang kembali ditorehkan anak bangsa.
Dua siswa di Lamongan berhasil menciptakan obat penyakit diare.
Dari bakteri yang terdapat pada tubuh lalat.
Dari penemuan jenius ini, kedua siswa mampu meraih
Dua medali emas di ajang internasional.
Yang digelar di Georgia April lalu.
Penasaran seperti apa lalat penyebab penyakit diare ini?
Mampu disulap menjadi obat diare?
Berikut liputannya untuk Anda.
Siapa sangka lalat yang menjadi salah satu penyebab penyebaran diare.
Ternyata juga menghasilkan antibiotik penyembuh diare.
Ya, dua siswa asal Lamongan inilah yang berhasil menemukannya.
Dari penelitian yang dilakukannya selama 3 bulan.
Mampu menemukan kandungan bakteri.
Serta sistem ketahanan pada lalat.
Untuk digunakan sebagai obat diare.
Dalam tubuh lalat terdapat bakteri Actinomycetes.
Yang digunakan untuk sistem pertahanan atau kekebalan tubuh.
Bakteri inilah yang dapat menimbulkan dua antibiotik.
Yang bermanfaat sebagai obat diare.
Proses pembuatan obat diare berbahan dasar lalat rumah ini.
Cukup mudah dan bisa dilakukan oleh masyarakat awam.
Pertama, yang harus disediakan adalah lalat rumah.
Lalat ditimbang sesuai dengan.
Kriteria bobot seberat 5 gram.
Setelah melalui beberapa proses kimia.
Kandungan bakteri baik ini diambil.
Untuk selanjutnya kembali diproses.
Lalat ini kemudian direndam dalam air murni.
Selama 24 jam di dalam inkubator.
Atau didinginkan di dalam kulkas.
Setelah itu saring dan masukkan ke dalam botol.
Untuk memastikan obat diare ini benar-benar bekerja.
Dua peneliti muda ini telah melakukan percobaan.

ketika obat diare ini bergerak

Seluruh pasien yang mendapatkan pengobatan dari obat ini.
Mengalami penyembuhan lebih cepat.
Awalnya kan kita melihat lingkungan sekitar.
Kita melihat lalat biasanya kan dianggap sebagai
Vektor pembawa penyakit.
Maka kami berpikir.
Mengapa lalat sendiri tidak terkena bakteri-bakteri?
Dan virus meskipun mereka hidup di tempat yang kotor.
Akhirnya, sebuah penelitian menemukan bahwa.
Di dalam tubuh lalat terdapat satu sistem pertahanan.
Dari temuan ini,
Pihak sekolah berencana akan mengembangkan.
Dan berencana akan memproduksi secara massal.
Untuk membantu penyembuhan pasien diare. Ya, insya Allah nanti itu mesti kita pengembangan itu kan nanti apa? Ya nanti apa ya? Misinya pengembangan itu kan bagaimana nanti itu bisa di apa ya? Diproduksi ulang secara massal dan insya Allah nanti itu bisa disebarkan ke seluruh apa ya? Seluruh masyarakat lah, nanti bisa dijadikan lebih berguna.
Penemuan ini membawa keduanya mampu meraih dua medali emas.
Yang digelar di Georgia, April lalu.
Miftahul Arif, Lamongan.